Aku pengen tanya deh sama kamu.
Seandainya nih ya ada cowok yang deketin kamu.
Tarik ulur alias PHP-in kamu.
Kalau gue sih jujur aja ya.
Gue bakal cuekin tuh cowok sih.
Biar tuh cowok tuh nyadar. Wow.
Iya dong, bener gak sih?
Gue bakal cuekin dia.
Dan bikin dia cemburu.
Jadi biar dia tahu seberapa besar.
Rasa cinta gue sama dia gitu.
Hamba percaya bahwa Engkau tidak akan memberikan.
Hamba suatu masalah.
Di luar kemampuan hamba.
Maka dari itu.
Hamba berserah diri kepadamu ya Allah.
Bahwa Engkau lebih tahu.
Apa yang terbaik untuk.
Mama nelpon.
Halo, assalamualaikum, Mak.
Kenapa Bapak, Mak?
Bapak mau operasi lagi, Mak?
Ah, kau ini.
Kau doakan.
Bapak kau itu operasi lagi.
Masuk rumah sakit.
masa kau doakan reflected kembali ke rumah sakit
Aku, Mak. Habis Mama.
Bahagia kau tak.
Nangis bahagia, Mak.
Iyalah, mama ini bahagia sekali man sekarang.
Ternyata kau tak jadi diskors.
Skors kau itu dicabut.
Guru kau baru telepon mama.
Jadi kau tak ada hukuman lagi sekarang.
Alhamdulillah. Serius, Mak, dicabut, Mak?
Iyalah Mama serius, masa kau tak percaya pada Mama?
Pak Umar barusan telepon Mama.
Jadi skors kau itu tak ada.
Kau bebas hukuman sekarang itu cuma kesalahpahaman, Man.
Roman, ini kau bicara sebentar sama bapak kau ya.
Pak, Bapak bicaralah pada Roman.
Tak lihat kau, sedang mengopi aku.
Pak, sebentar saja. Masa tak mau?
Sebentar saja. Ayo.
Tak perlulah terlalu kau pikirkan.
Tak marah lagi aku.
Yang penting buat Bapak, kau itu baik-baik saja di Jakarta ya.
Ya, sudah dulu ya. Bapak mau habiskan kopi Bapak.
Engkau.
Telah mengabulkan doaku.
Bapak ini selalu saja begitu.
Sama anak sendiri kenapa harus gengsi kali, Pak?
Tak perlulah begitu.
Tapi kok aneh ya?
Kenapa tiba-tiba Pak Umar?
Hapus hukuman gue?
Apa yang lo lakuin udah keterlaluan, tau gak?
Lo bukan hanya bikin Roman diskors, tapi bikin Wulan celaka hari ini.
Apa jangan-jangan Wulan berhasil bujuk Bella supaya ngaku?
Padahal tadi gue udah marahin dia.
Wulan udah deh.
Si Rompis itu tuh lama-lama.
Aneh tau gak?
Dikit-dikit baikin gue.
Dikit-dikit meluk gue.
Terus kemarin nyuruh gue ngejauhin dia.
Waktunya suara hati.
Halo.
Balik lagi nih barengan sama gue, Hugo.
Dan pastinya di Suara Hati.
Seperti biasa kalau misalkan ada berdua dan.
Tentunya di sini kita ingetin buat kalian ya.
Ya, dengerin suara hati.
Itu siap-siap buat baper ya.
Apalagi tema kita tuh seru ya.
Seru banget dong. Apa coba temanya, Hugo?
Jadi tema kita hari ini itu adalah gebetan yang suka melakukan.
P. Memberi harapan palsu.
Mirip banget sama kisah gue.
Di Inggrisin.
Alias pemberi harapan palsu.
Tapi di sini Emily.
Aku pengen tanya deh sama kamu.
Seandainya nih ya ada cowok yang deketin kamu.
Kalau gue sih jujur aja.
Gue bakal cuekin tuh cowok sih.
Biar tuh cowok tuh nyadar.
Iya dong, bener gak sih?
Nah, kalau lo gimana tuh, Hugo?
Kalau gue bakal cuekin dia.
Dan bikin dia cemburu.
Jadi biar dia tahu.
Seberapa besar rasa cinta gue sama dia.
Kayaknya gue perlu coba deh.
Tapi kalau untuk bikin cemburu.
Kita nggak mau kasih cemburu-cemburuan sama kalian Axelover.
Karena tentunya kita ingin memberikan sesuatu yang menyenangkan di malam hari ini.
Jadi buat Axelover yang mau curhat.
Karena kita mau kasih kuis.
Dan yang menang itu bakal mendapatkan hadiah yang spesial banget.
Makan malam bareng sama satu penyiar favorit di sini.
Mau banget, gue mau banget.
Kuisnya tuh gampang banget.
Jadi buat kamu penggemarnya Axelover,
Kalian tuh boleh bacain sebuah puisi.
Nah, puisinya itu boleh karya kamu sendiri.
Dan boleh juga karya orang lain.
Aduh, gue baca puisi yang mana ya?
Gue harus baca puisi siapa nih?
Gampang banget kan, Axelover.
Jadi tunggu apa lagi?
Buat kalian yang mungkin sering banget ya dengerin suara hati.
Pasti udah tahu dong ya.
Puisi-puisi yang dipersembahkan Gibran buat kalian semua.
Langsung aja kalau gitu kita bakal buka line telepon ya.
Udah siap, Axelover?
Kesempatan buat gue.
Roman cemburu gak ya?
Udah siap belum nih?
Eh, udah ada nih penelponnya.
Ini penggemarnya Axelover loh.
Ini kelihatannya penggemarnya Gibran ya.
Wow, Wuri. Waduh.
Puisinya.